Rata-rata ya begitu deh sifatnya.
Dan kita sebagai seorang perempuan harus bangkit.
Apalagi kita seorang janda.
Kayaknya kita harus berdiri sendiri.
Harus independen tanpa adanya sosok yang dinamakan laki-laki.
Dan kita harus jadi perempuan yang super power.
Yang berpower maksudku.
Ini sudah menyebar ke mana-mana.
Saya tidak ingin reputasi kantor ini hancur.
Dan kantor ini tidak diperbolehkan memperkerjakan seorang pelacur.
Dan rezekinya tidak halal.
Tapi kamu masih bisa kerja di sini.
Dengan syarat kamu harus selalu menemani semua klien saya.
Saya bukan seorang pelacur.
Dan terus terang aja, Pak.
Bapak nggak usah repot-repot.
Mau mecat saya.
Karena saya juga.
Gak akan sudi dan juga tidak ikhlas.
Bekerja di kantor yang.
Yang dipimpin oleh bos yang juga.
Apa-apaan sih nih?
Omongan kamu tentang karma.
ini tidak berguna
Bener loh.
Mas Surya akan menikahi cewek itu tuh.
Gak akan ceraiin gue.
Tapi dengan satu syarat.
Terus gue tinggal di mana dong?
Kamu diusir, sayang.
Saya nggak mau tinggal berdua sama kamu.
Kamu jangan sedih gitu dong, sayang.
Saya percaya ini adalah karma.
Akan tinggal di sini.
Saya akan mengalami nasib kayak kamu sekarang.
Tapi itu urusan nanti lah.
Jadi maksud Mbak ke sini mau nitipin Tono.
Tono bisa lebih terurus.
Kebetulan saya itu sangat suka sama anak kecil.
Saya belum dikasih momongan.
Wah, kebetulan saya lega rasanya.
Kau buat persoalan lagi sama aku ya.
Kau harus tahu, Mira. Aku ini suamimu.
Kau selalu buat saja masalah.
Mana sih bukannya berubah malah.
Lepasin.
Bukannya makin berubah malah.
Kata ibu kalau ada orang yang tidak bisa merubah kejahatan menjadi kebaikan,
Kita memang tidak bisa merubah orang lain kecuali orang itu ingin merubah dirinya sendiri ya, Nak ya.
Katanya kita boleh ke rumah kamu kalau kita benar-benar membutuhkan.
Siapa yang gak suka ngelihat mantan suami gue topan?
Dia itu lumayan ganteng dan macho.
Jadi, menikahlah gue sama dia.
Ternyata dia seorang penipu yang kerjanya main judi dan ngabisin uang gue.
Menikah sama gue juga cuma modal dengkul.
Kenapa nggak dibatalin aja sih?
Namanya juga cinta.
Kan ada yang namanya cinta buta.
Sialnya lagi, uang gue dihabisin sama dia di meja judi.
Apalagi di tukang main perempuan.
Dan yang paling sedih, barang-barang gue habis dijualin.
Buat apa lagi?
Ya buat main judi.
Sekarang gue ada satu kesimpulan.
Kalau laki-laki itu rata-rata ya begitu deh sifatnya.
Dan kita sebagai seorang perempuan harus bangkit.
Apalagi kita seorang janda.
Kayaknya kita harus berdiri sendiri.
Harus independen tanpa adanya sosok yang dinamakan laki-laki.
Dan kita harus jadi perempuan yang super power.
Jadi, siapa takut jadi janda?
Bener banget tuh. Dari.
Kata-katamu, karena ku hanya melihat semua dari parasmu. Terakhir kau bilang pada.
Oh, oh, kamu ketahuan.
Pacaran lagi dengan dirinya.
Oh oh, kamu ketahuan.
Pacaran lagi dengan dirinya.
Kamu seksi itu terbukti dari caramu.
Emang berat ya?
Jadi janda bawa anak.
Lu gak lihat badannya segede gini?
Coba aja angkat.
Bukan itu maksud gue.
Maksud gue tuh yang.
Berat gak sih?
Ya jadi janda tapi ya ada anak.
Gue aja yang gak bawa anak kayaknya tuh beban banget kerja janda.
Maksudnya itu ya.
Aku juga gak tahu masa depannya jadi apa nanti.
Masa depan Tono jadi Superman.
Anak kecil nggak boleh ngomong pembicaraan orang gede.
Kamu udah ada pemikiran.
Planning lo ke depan apa?
Terus terang aja sih.
Batin ibu tuh masih sakit.
Tapi yang jelas.
Gue tuh gak mau ngerepotin Dewi terus.
Paling enggak ya harus pergi dari sini.
Lah, masa lo gak inget sih kata si Dewi?
Kita itu sebagai genders.
Tidak boleh lemah.
Lo sendiri apa?